Celengan Sobri tuh isinya tuh Rp2.000. Hahaha, itu mana namanya sungguh terlalu.
Udah. Kalau kamu pakai air juga itu juga.
Udah udah pokoknya bantuin nyari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lah, lah. Eh, kalian berdua ngapain di sini? Keluar sana.
Kamu masuk kamar orang tanpa izin. Ah, tuh kan.
Kalau aku udah bilang, Kal, kamu itu harus sabar dan jangan masuk ke kamar orang lain bila.
Tidak ada izin. Itu namanya nggak sopan kal, betul tidak? Betul. Tuh denger kal. Kata Dodot bener banget.
Kamu gak usah sok baik deh sama aku. Gak usah.
Bantuin aku cari celengan. Aku udah cari di sini, udah nggak ada. Aku tahu kamu pasti yang nyuri.
Celengan aku. Aku tahu. Ini Sobri dari tadi. Aku yang ambil celengan kamu. Terus Mas Bulo gitu.
Masalah buat lo? Iya, masalah banget. Sini kembaliin enggak? Lo Haikal Sobri. Kenapa? Mau ceramah lagi? Oh, apa?
Sih? Aku bilangnya ke dia.
Udah, kalian ini ya nggak di kamar, nggak di aula, nggak di dapur, nggak di.
Tahu nih, kalau kalian mau berantem atau mau ribut, Ustadz tahu tempat yang bagus buat.
Kalian di tengah laut. Jadi begitu berantem caplok hiu sekalian tuh. Udah, sekarang Ustadz Musa.
Yang mulia dasantun mau ngomong sama kalian.
Masalah celengannya Sobri.
Nanti kita cari bareng bareng aja.
Balikin ke Haikal.
Nah, supaya semuanya sekarang.
Suasananya menjadi aman dan nyaman.
Kalian balik aja semua ke aula sekarang.
Udah, masalahnya udah selesai.
Tuh denger kal.
Nah, makanya jadi orang.
Haikal udah, Haikal udah.
Mana ya?
Ada apaan sih dengan?
Sebelumnya ada hal penting yang ingin saya katakan.
Dan saya umumkan kepada seluruh yang ada di sini.
Celengan milik Sobri itu masih belum diketemukan ya.
Dan di dalam celengan tersebut ada cukup banyak uang.
Bukan begitu, Sobri ya?
Bagi yang menemukan celeng aku.
Nanti bakal aku kasih.
Setengah dari uang yang ada di celengan itu.
Apakah di antara kalian semua
Ada yang melihat celengannya Sobri?
Kamu tahu di mana celengannya?
saya cuma mau izin toilet doang
Kenapa kamu mau ke toilet juga kayak Indra?
Saya kayaknya inget deh.
Saya pernah lihat celengan Sobri itu di mana ya?
Ustadz. Aduh.
Ustadz, saya keluar dulu ya. Mau ngambil celengannya si Sobri. Yaudah, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bah.
Coba kamu tolong susulin Lukman, kamu awasin, takut takutnya nanti dia lupa mau ngapain lagi. Ya.
Berpikir di mana celengannya Sobri berada. Berpikir dimulai dari 1, 2, 3, mulai. Kita pikir.
Di mana ya? Aku simpennya itu di.
Ngapain tidur? Akhirnya kau aku ingat juga celengan si Sobri di mana. Mana?
Alhamdulillah, akhirnya aku bisa tunjukin ke si Sobri.
Aku bukan yang ngumpetin celengannya si Sobri. Nah, ini nih celengan kamu tersayang tercinta. Apaan sih?
Tuh kan ketemu. Pasti ini habis diambil kamu. Makanya ketemu. Astagfirullahalazim. Sobri, kamu.
Nggak boleh berburuk sangka seperti itu dong. Haikal belum tentu yang mencuri loh. Ingat ya, ciri-ciri.
Orang yang munafik itu ada tiga. Apa saja itu? Hah? Apabila dia berkata, maka ia berdusta. Apabila dia
Berjanji, dia ingkar, dan apabila dipercaya dia berkhianat ya. Dan saya yakin Haikal, kamu.
Tidak inginkan masuk ke dalam golongan orang-orang yang munafik? Loh, Ustaz, saya jujur Ustaz, saya nggak mau jadi golongan.
Orang munafik tuh. Oh, udah minta maaf ya. Karena kamu udah salah sangka. Udah salaman, salaman.
Ayo. Nah, gitu. Haikal. Nih, Haikal sama Sobri, Lukman sama Ustadz Musa. Ah, ya kan? Udah dengerin ya, besok-besok.
Kalau kamu curiga sama orang nggak apa-apa, tapi nggak boleh menuduh ya, dicari dulu kebenarannya.
Sekarang waktunya Ustadz Musa yang mulia dasantun ini mengumumkan kira-kira celengan siapakah yang.
Mendapatkan predikat celengan terbaik.
Oke, setelah kita berunding, pemenang dalam kompetisi membuat celengan jatuh kepada.
Ya alhamdulillah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf nih, Pak De, posisi dari tadi dengar suara azan nggak? Dengar, Pak Ustadz. Kalau
Dengar azan itu langsung semua kegiatan harus ditinggalkan, kita menuju masjid sholat berjamaah gitu.
Persiapan sholat maghrib. Kita lagi nungguin Princess Lia, Ustazah.
Iya, karena kita bete.
Nungguinnya ya udah kita main aja sambil nungguin ya.
Iya, tunggu sebentar dong.
Ini udah azan, sayang.
Nanti nunggunya di masjid aja, ayo.
Lah, kenapa, Ustazah?
Sayang, kalian tahu nggak?
Rasulullah itu menganjurkan.
Kalau seandainya kita mau menggunakan sendal.
Ataupun sepatu sebaiknya.
Menggunakan dengan kaki kanan.
Dan melepasnya dengan menggunakan kaki kiri.
Dan itu disunahkan oleh.
Langsung ke masjid ya.
Salam. Ayo buruan, buruan, udah azan.
Ayo, ayo, ayo. Nih.
Ya Allah.
Udah azan loh.